Kita beralih ke sepak bola nasional, kemenangan telak atas Vanuatu di laga uji coba.
Menjadi modal berharga bagi tim nasional senior Indonesia di awal era kepelatihan Simon McMenemy.
Pelatih asal Skotlandia itu menekankan pentingnya para pemain mempertahankan performa dan cara bermain yang sama.
Sedangkan Alberto Goncalves yang mencetak 4 gol menilai.
Skuad Garuda telah membuktikan punya kualitas untuk menghadapi tim-tim yang lebih besar.
Tim nasional senior Indonesia meraih hasil positif saat menghadapi Vanuatu di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Sabtu 15 Juni kemarin.
Skuad Garuda meraih kemenangan 6 gol tanpa balas yang diwarnai quadrick Alberto Goncalves dan brace Evan Dimas.
Itu adalah pertandingan uji coba terakhir Timnas Indonesia sebelum menjalani putaran kedua kualifikasi Piala Dunia 2022 zona Asia.
Yang dimulai September mendatang.
Pelatih Simon McMenemy mengaku bangga dengan performa yang ditampilkan para pemainnya di laga kontra Vanuatu.
Baginya, ini menjadi modal penting dalam menghadapi lawan-lawan yang lebih tangguh di kualifikasi Piala Dunia 2022 zona Asia nanti.
We have some big games coming against big opponents and will be a real test for players. This was a good run out, it was a good development and
And I'm happy to get six goals, but like Beto said, is more about the performance, is more about us being confident in the way we're playing, and knowing that we can go and strangle a game, take hold of a game and control.
Till the end without giving goals away. This is the important thing.
Senada dengan pelatihnya, Alberto Goncalves menegaskan penting bagi timnas Indonesia untuk tampil konsisten seperti ini.
Striker naturalisasi asal Brasil ini tak peduli dengan fakta bahwa ranking FIFA Vanuatu di bawah Indonesia.
Karena yang terpenting adalah para pemain mempertahankan kualitas. Hari ini.
Ada bukti kita punya kualitas. Kalau memang kita main seperti ini dan mungkin bisa tambah sedikit lagi, kita punya kesempatan untuk itu lawan tim yang besar bisa curi poin atau bisa menang. Ya, hari
Ini sepertinya 6-0. Siapa yang bilang, ah, tim itu mungkin di bawah kita, nggak usah lihat itu. Kita lihat performance sendiri. Tadi teman-teman ini memang luar biasa, lari, kerja, rebut bola, press di atas. Ini yang apa, instruksi dari coach. Jadi mereka ikut ini. Jadi inilah bukti kita bisa.
Undian grup putaran kedua kualifikasi Piala Dunia 2022 zona Asia akan berlangsung di Doha pada 17 Juli mendatang.
Indonesia berada di pot kelima atau paling rendah bersama negara-negara seperti Singapura, Nepal, Kamboja, Bangladesh, dan Mongolia.
Avandi Wiradinata, CNN Indonesia.